Sementara itu pada Kamis pagi, antrean kendaraan di jalur Puncak Bogor, Jawa Barat sudah mencapai 7 km.
Kemacetan dimulai dari Megamendung, Simpang Gadok, sampai Jalan Tol Jagorawi.
Tampak kemacetan parah menuju kawasan wisata Puncak Bogor.
Kepadatan terutama terasa di jalur yang menyempit menjelang jalur utama puncak.
Yaitu di Simpang Gadok dan Pasir Muncang.
Banyak pengemudi memilih berbalik arah di tengah jalan tol setelah terjebak kemacetan selama berjam-jam.
Hingga Kamis siang, kemacetan belum surut karena lalu lintas tidak bergerak.
Atau terkunci di sejumlah titik temu jalan alternatif dan jalur utama puncak.
Selain menerapkan lalu lintas satu arah, polisi juga menyiagakan pasukan yang disebar di sepanjang jalur puncak.
Menurut evaluasi kepolisian, selain karena dijejali kendaraan wisatawan,
Kemacetan parah di puncak juga disebabkan arus balik pemudik dari arah Bandung.
Ternyata adanya mixing, yaitu percampuran antara masyarakat yang ingin berwisata.
Dengan masyarakat yang ingin kembali mudik.
Karena pada saat mereka ada yang keluar dari tol Purbaleunyi.
Lanjut dari Padalarang menuju Puncak dan tembus menuju ke Jakarta.
Untuk kondisi hari ini hampir sama seperti kemarin.
Yaitu ada kepadatan dari Simpang Pasir Muncang.
Yaitu di depan Vimala Hills ada bottleneck, yaitu penyempitan.
Kemudian lanjut sampai ke gerbang tol Ciawi dan itu nempel.
Itu sekitar hampir kurang lebih sekitar
Kilo. Kemudian dari gerbang tol Ciawi itu sekitar panjang sekitar 3 kilo.
Artinya ada sekitar 7 kilo kepadatan.